Suasana haru menyelimuti keluarga dan rekan kerja almarhumah Devi Ratnasari.
Di halaman Puskesmas Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur pada Rabu malam.
Mobil ambulans yang membawa jenazah Devi melintasi barisan rekan kerja.
Yang telah menunggu untuk memberikan penghormatan terakhir.
Almarhumah meninggal akibat terpapar COVID-19 dan dalam kondisi usai melahirkan.
Devi sempat dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kramat Jati selama beberapa waktu.
Namun kondisinya terus menurun pasca melahirkan dan meninggal dunia pada Rabu sore.
Almarhumah akan dimakamkan di TPU Pondok Kelapa, Kamis pagi.
Inilah rekaman video Humas RSUD Pacitan saat pemberangkatan pemakaman Haryanto.
Tenaga kesehatan yang meninggal dunia akibat terpapar COVID-19.
Haryanto yang merupakan ahli fisioterapi dinyatakan terpapar COVID-19 pada hari Senin 12 Juli 2021 lalu.
Ia menjalani perawatan di RSUD Pacitan selama 3 hari terakhir.
Almarhum diketahui memiliki riwayat penyakit komorbid diabetes dan hipertensi.
Haryanto tutup usia pada Rabu pagi dan langsung dimakamkan di TPU.
Kucur, Sidoharjo, Kecamatan Pacitan.
Hingga saat ini, dua tenaga kesehatan RSUD Dr. Darsono meninggal dunia akibat COVID-19.
Selain itu, 60 tenaga kesehatan lain masih menjalani isolasi dan perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.